Pur, Pur.
Lu liat burung gua kagak?
Oh, tadi gue lihat sih orang bawa kandang burung.
Pur, Be, itu malingnya.
Mundur, mundur, mundur, mundur. Udah, gua dateng. Iya. Buruan, buruan.
Pur, cepet.
Nih, makasih Om Pur.
Dari tadi handphone kamu itu bunyi terus.
Perasaan bunga bunyinya.
Bunga, ibu kan sudah bilang.
Kamu itu jangan pacaran dulu.
Dia itu teman Bunga, Bu.
Mana ada teman kirim gambar bulat.
Terus isinya love love gitu.
Sudah sana masuk.
Biar nanti malam bapak yang hukum kamu.
Bunga, mau ke mana kamu?
Ini burung gua.
Eh, lu apain tuh anak gua?
Kagak ada apa-apain, Bu.
Burung Opi diambil lima.
Ini burung gua.
Mas, burung saya, Bu.
kalau gak percaya tanya aja mertua saya
Mertua saya.
Masak apa, Bu?
Gulai ayam sama tempe.
Bapak tau indak?
Tadi Bang Ojak berantem lagi sama mertuanya.
Gara-gara burungnya Bang Ojak.
Benar.
Mertuanya Bang Ojak itu nggak suka sama burungnya Bang Ojak.
Dan katanya burungnya Bang Ojak itu mau dipotong.
Kasian Potati.
Yang lebih kasihan lagi ya Bang Ojak.
Makan ayamnya yang banyak.
Ibu masak banyak di belakang.
Ibu juga dong.
Kok gak ada yang nyariin Bunga sih?
Bunga kan tadi kabur.
Bapak kira kamu ada di kamar.
Tadi Bang Patar SMS.
Ada yang mau beli burung abang.
Kita bakalan untung besar.
Besok besok beli burung yang banyak ya, Bang.
Kalau perlu beli burung Garuda.
Silahkan parkir di parkiran kami.
Spion motor saya kemarin copot.
Segala kerusakan dan kehilangan di luar tanggung jawab kami.
Tapi saya makin bayar.
Segala kerusakan dan kehilangan di luar tanggung jawab kami.
Abang harus tanggung jawab.
Segala kerusakan dan kehilangan di luar tanggung jawab kami.
Ah, dasar singit.
Lo ngajakin berantem siapa?
Saya sendiri, Bos.
Tentu tidak, Bos.
Enaknya abang jual berapa ya tat itu burung?
Abang belinya berapa?
Berarti tuh burung abang bisa jual 200 ribu.
Kan abang udah 2 hari yang merhatiin Tati.
Bang Patar SMS, dia nungguin di warung Pomumun.
Yaudah, abang jalan ya.
Doain abang biar pembelinya mau beli 2 juta.
Doain ntar aja, abang udah ditungguin Bang Patar.
Abang jalan dulu dah.
Burungnya kagak ada, tadi masih ada.
Ya, abang sih. Harusnya tadi abang nggak ngelarang Tati berdoa.
Kok jadi nuduh emak sih?
Emak kan kemarin yang ngambil.
Emangnya emak gak capek bulak balik ngambil?
Ya udah gini dah, lo ke rumah emak, abang ke tempat anaknya kemarin.
Gak demen ama orang.
Yang sok jago.
Bos.
Yang kagak.
Jago. Iya, Bos.
Angkat satu kaki. Bentar.
Angin tangan. Sekarang nyengir.
lihat burung yang kemarin kagak
Yang bener kalau ditanya.
Lihat burungnya Bang Ojak nggak?
Emang kenapa burungnya?
Oh, seperti itu.
Jadi dia kagak ngurusin yang gitu-gituan lagi.
Tapi pagi ini mau dijual ke Bang Patar, Mak.
Terus ngapain lo di sini, cari sono?
Saya belum pegel.

Anterin gua dulu. Ah, pasti ke rumah Haji Sodik. Kagak seru lo.
Pur, Pur, Pur. Lu liat burung gua kagak?
Eh, bercandaan lu porno.
Eh, gue serius, burung gue hilang.
Oh, tadi gue lihat sih orang bawa kandang burung.
Eh, lu lihat di mana?
Pur, Be, itu malingnya. Kejar.
Udah.
Iya. Buruan, buruan.
Gue pinjam sepeda lu bentar ya.
buda ntar gua balikin sore